Alena akan bantu Papi.
Kalau perlu kita akan menempuh jalur hukum.
Papi pasti menang.
Sekarang semuanya sudah terlambat.
Sekarang semuanya sudah hancur.
Papi sangat kecewa sama kamu dan Eyang.
Ini kan waktunya papi cuci darah.
Kok papi nggak ke rumah sakit?
Papi membuat kami semua khawatir.
Bahkan Dokter Effendi pun khawatir sama keadaan Papi.
Tolong tinggalkan Papi sendiri.
Papi masih marah sama Alena.
Karena Alena meminta Kamila untuk mendonorkan ginjalnya.
Itu akan membuat hati papi semakin hancur.
Hati Papi akan semakin hancur, Alena.
alena salah sama papi

Tapi Alena seperti ini.
Alena ingin Papi sembuh.
Gak mau ngeliat Papi sedih seperti ini.
Papi memang pantas mendapatkan penyakit seperti ini.
Ini mungkin memang hukuman Papi.
Karena telah menyia-nyiakan Kamila selama ini.
Mungkin Bu Ambar benar.
Papi tidak berhak mengaku aku.
Sebagai ayah kandungnya Kamila.
Kamila itu baru calon menantunya Tante Ambar.
Dan Tante Ambar gak berhak melarang Papi ketemu sama Kamila.
Nggak berhak, Pi.
Kalau Papi mau.
Alena akan bantu Papi.
Kalau perlu kita akan menempuh jalur hukum.
Papi pasti menang.
Cukup, Kamila, cukup.
Sekarang semuanya sudah terlambat.
Sekarang semuanya sudah hancur.
Papi sangat kecewa sama kamu dan Eyang.
Yang sudah menutupi jati diri Kamila yang sebenarnya.
Bukan hanya Eyang dan Alena, Pi.
Tapi Kamila juga meminta kami.
Untuk menutupi identitasnya dia.
Kamila yang memintanya.
Kenapa dia benci sekali sama Papi?
Apa dia tidak mau?
Menjadi anak kandung papi.
Bukan karena itu.
Yang ingin mendonorkan ginjalnya untuk
Papi tahu Kamila adalah anak kandung Papi.
Papi pasti menolak ginjalnya Kamila, kan?
Dan Kamila nggak mau itu, Pi.
Kamila nggak mau Papi menolak ginjalnya.
Kamila ingin Papi sembuh, Pi.
Dan bukan hanya Kamila, Pi.
Kami ingin Papi sembuh.
Kami ingin Papi bertahan, Pi.
Kami masih membutuhkan Papi.
Sudah, sudah, Alena.
Sudah, kamu tadi dengarkan kata Papi.
Tinggalkan papi di sini sendiri.
Jangan bikin Papi jadi makin sedih.
Keluar, Alena, keluar.
Kamu kenapa, sayang?
Gak apa-apa, Eyang. Jangan bohong sama Eyang. Eyang tahu kok kamu habis berdebat lagi sama Papi ya.
Iya, Eyang. Alena ngerasa sedih sama Papi. Alena prihatin, Eyang. Tapi sekaligus
Mau sakit terus. Papi nggak mau disembuhin, Eyang. Itu karena Papi ingin menghukum dirinya.
Sendiri, Eyang. Papi ngerasa salah sama Kamila. Anak kandung Papi yang selama ini Papi sia-siakan. Ya Allah, Haris.
Dan sepertinya Papi pasrah sama ucapan Tante Ambar. Sepertinya Papi tidak ingin.
Memperjuangkan haknya untuk mendapatkan Kamila.
Eyang, kalau Papi seperti itu, biar Alena, Eyang. Biar Alena yang memperjuangkan Papi.
Dan Alena akan buktikan kalau Papi tidak akan kehilangan Kamila lagi. Tidak akan, Eyang.
Terima kasih Bu Laras mau menemui saya di sini, Bu. Begini, Bu, saya ingin
Membicarakan mengenai Pak Haris, Bu. Ya, seperti yang saya kabarkan pada Ibu Laras tadi pagi.
Begini Pak Harisnya tidak datang juga, Ibu.
Sebagai dokternya, saya sangat prihatin, Bu.
Dan khawatir dengan kondisinya Pak Haris, Bu.
Itu dia masalahnya, Dok.
Haris ngotot nggak mau cuci darah.
Dia merasa sudah sewajarnya dia menderita.
Aduh, bagaimana Ibu ya?
Kalau penanganan penyakit ini nanti ditunda terus, Bu.
Bisa-bisa nanti kondisinya tambah parah, Ibu.
Iya dokter, saya tahu.
Menurut saya begini, Bu.
Kalau boleh saya tahu,
Akhir-akhir ini Pak Haris itu sering melakukan apa ya, Bu ya?
Maksud saya, apa masalah yang sedang dihadapi oleh Pak Haris, Bu?
Sampai-sampai Pak Haris itu tidak mau melakukan cuci darah, Ibu.
Seperti yang saya pernah katakan sama dokter.
Haris itu punya masalah dengan masa lalunya.
Dan masalah itu membuat dia merasa bersalah dan terpuruk, dok.
Nah, masalah itu, Bu.
Saya dengar dari Ibu Tini mengenai anak kandungnya Pak Haris, Bu.
Menurut Butini, anaknya Pak Haris itu sekarang sudah tinggal dengan keluarganya yang baru.
Dan katanya keluarganya itu sampai sekarang tidak mengizinkan juga untuk menemui Pak Haris, Bu.
Kalau boleh saya tahu, Ibu.
Sebenarnya siapa?